Selalu ada keseruan dalam mengisi waktu libur.
Seperti di kawasan Guci, Tegal, Jawa Tengah.
Di sini Anda dan keluarga bisa berwisata alam.
Sambil berendam di kolam pemandian air panas seperti ini.
Udara sejuk lereng Gunung Slamet di ketinggian 1300 mdpl ini.
Memang paling pas menikmati hangatnya air di suhu 40 derajat Celcius.
Selain pemandian air panas,
Lokasi wisata ini juga menyediakan berbagai wahana lain.
Seperti spot swafoto, kolam renang, dan wisata berkuda.
Di Kudus, Jawa Tengah.
Anak-anak mengisi waktu liburan dengan membuat aneka tanaman hias dari bahan plastik.
Di sini anak-anak diperkenalkan bahan hingga cara pembuatan bunga.
Menggunakan lem, stereofoam, dan lilin.
Meski nampak kesulitan, namun anak-anak tetap antusias untuk berkreasi.
Lain lagi di Bali.
Sebagian anak-anak merasa lebih seru.
Mengisi liburan dengan bermain musik seperti ini.
Kegiatan ini dilakukan tanpa paksaan loh.
Tak hanya itu, belajar megamel juga menjadi cara ampuh.
Untuk mengurangi waktu bermain handphone bagi anak-anak.
Jadi, seperti apa cara Anda dan keluarga mengisi waktu libur?
Tim Liputan CNN Indonesia.